Saudara, kecelakaan bus pariwisata dengan minibus travel terjadi di jalur Pantura Situbondo, Jawa Timur.
Kedua mobil ringsek, sopir dan juga 15 penumpang mengalami luka-luka.
Kecelakaan bus pariwisata dan juga travel ini terjadi di jalur Pantura Banyu Glugur, Situbondo, Jawa Timur, Saudara.
Kecelakaan tak terhindarkan setelah travel mendahului kendaraan di depannya dengan kecepatan tinggi.
Akibat laka lantas ini, sopir travel dan juga 15 penumpang alami luka-luka.
Sopir dan juga sejumlah penumpang mengalami patah tulang dan saat ini dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Besuki.